Serbu diskon hanya di Motion Pay. Yoga deh Pak Ogah, saya balik ke Jakarta lagi. Nanti saya jadi mandor bangunan lagi. Udah gitu saya ngompreng sana sini.
Saja, kalau kamu ikut saya jamin hidup kamu akan lebih nyaman. Kamu
Mau kan? Ya udah deh, Pak. Saya ikut ke Jakarta.
Ataupun Mas Rey.
Hamba gak tahu harus berbuat apa.
Supaya bisa membuat semua orang bahagia.
Hamba pasrahkan semua kepadamu ya Allah.
Engkau Maha Penyayang.
Dan juga Maha Pemurah.
Engkau pasti memberikan jalan keluar.
Setiap cobaan yang Kau beri.

Anaknya Pak Suhari.
Iya. Aduh, Pak.
Bapak saya itu udah meninggal.
Bapak kalau punya utang atau gimana gimana?
Bukan, ini bukan masalah utang.
Bapak kamu adalah teman baik saya.
Dan sebelum bapak kamu meninggal,
Dia menitipkan kamu pada saya.
Jadi Bapak temannya bapak saya?
Aduh, Bapak jangan ngarang-ngarang deh, Pak.
Saya udah pernah ke Jakarta. Di Jakarta itu.
Saya malah jadi mandor bangunan.
Sana sini, om pontang panting, pekerjaan keras.
Itu pekerjaan capek banget, Pak.
habis itu saya jangan jangan
Di Jakarta kan?
Iklannya gede banget, dicari anaknya Pak Suhari.
Udah saya kira saya mau diurusin gitu, nggak balik ke kampung.
Disuruh balik ke kampung, Pak.
Ah, dikasih duit sih.
Kok muka bapak beda ya?
Sama yang waktu itu.
Serius amat namanya, Pak.
Ya saya ganti aja ya, Pak.
Saya panggil Pak Tua aja ya.
Ya, gak apa-apa lah, ya kan?
Teman baik bapak kamu itu adalah saya.
Dan saya juga yang memasang iklan itu.
Jadi Pak Tua.
Terus yang waktu itu ketemu saya siapa?
Dia itu penipu.
Baik banget, saya sampai dikasih duit, Pak.
Dia nggak mau kamu ketemu dengan saya.
Dia melakukan itu semua.
Ya ampun, Pak.
Di Jakarta serem amat.
Banyak banget penipu.
Sampai berani ngasih duit.
Gagal lagi saya balik ke Jakarta. Ya.
Ya bukan begitu juga.
Di Jakarta juga banyak orang jahat.
Banyak juga orang yang baik.
Kita buka hidup baru lagi buat kamu.
Saya akan menjaga kamu.
Seperti bapak kamu pesan ke saya.

Gak deh Pak Ogah, saya balik ke Jakarta lagi.
Nanti saya jadi mandor bangunan lagi.
Saya bajak sawah lebih seneng.
Kamu tenang saja.
Hidup kamu akan lebih nyaman.
Ya udah deh, Pak.
Saya ikut ke Jakarta.
Kalau saya nggak betah, Bapak balikin saya ke sini.
Saya nggak mau kayak waktu itu lagi.
Bapak serius, Pak?
Makasih banyak ya Pak Tua ya.
Aduh, Pak Tua, makasih banyak, makasih banyak.
Kalau begitu saya makin yakin ikut sama Bapak ke Jakarta.
Kamu bereskan pakaian kamu.
Saya tunggu di sini.
Bentar ya, Pak.
Minta satu hal nggak sama Pak Tua?
Beliin Raya baju ya.
Yang di Jakarta.
Yang di kota-kota gitu.
Yang bagus-bagus gitu, Pe.
Lagian kok di sini kan baju udah pada buluk-buluk semua.
Nyangkul sawah semua.
Bentar ya, Pak ya. Oke.
oke ya udah kalau begitu kita lanjut aja ke jakarta
Saya udah males bawa baju jelek ya.
Kok masih bengong sih?
Saya pergi sendiri.
Ini bukanya gimana?
Oh, buka sendiri?
Ma, udah jam segini loh.
Om Utomo pasti udah sampai kampung.
Kira-kira gimana ya rencana kita ini berhasil apa enggak?
Dan aku yakin pasti berhasil.
Cewek preman yang bernama Alia itu.
Pasti bisa diandalkan.
Kita tunggu, tunggu.
Mama lagi di mana?
Lagi ada di rumah Aruni.
Mau pergi sama dia.
Mungkin sampai malam.
Mama gak usah pergi sama dia.
Urusan mama sudah papa bereskan.
Maksud papa apa sih?
Memangnya Papa tahu urusan Mama?
Anak Pak Suhari sudah sama Papa.
Jadi mama gak perlu usaha yang aneh-aneh.
Keinginan Mama tidak tercapai sekarang.
Papa kok bisa sih duluin Mama?
Oh, pantes ya.
Mama yang sudah menipu Papa.
Dan sekarang Papa selangkah lebih cepat daripada Mama.
Ya udah terserah Papa mau bilang apa.
Pokoknya sampai di rumah nanti, Mama akan usir anak itu.
Yes, akhirnya papa, papa, dia masuk perangkap.
Kamu perlu tahu.
Nanti istri saya sangat keras kepala.
Dan dia judes sekali.
Jangan dimasukin hati ya.
Tenang aja, Pak Tua.
Terus nanti kalau lebih keras kepala.
Leha lebih keras kepala lagi.
Sampai otaknya jadi bejekan semua.
Kenapa anak Pak Suhari seperti ini ya sikapnya?
Apalagi sama yang seperti ini.
Sebentar lagi, rumahku akan jadi medan perang besar-besaran.
Iya, betul sekali, Pak.
Nanti kalau sudah berhasil saya telepon ya, Pak.
Baik, terima kasih.
Mohon maaf, Pak, saya membutuhkan tanda tangan Bapak.
Untuk pembayaran kartu kredit Mas Ray.
Pembayaran rumah sakit.
Wah, saya kurang tahu itu, Pak.
Kamu cari kontak personnya. Kamu.
Telepon, saya mau klarifikasi mengenai tagihan ini.
Baik, Pak. Permisi.